Pemerintah Provinsi DKI Jakarta bekerjasama dengan pemerintah pusat telah menyediakan sejumlah fasilitas isolasi.
Bagi pasien COVID-19 tanpa gejala ataupun gejala ringan.
Fasilitas yang disediakan berupa flat isolasi mandiri, hotel, dan wisma.
Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan.
Yang berada di salah satu wisma isolasi di kawasan Taman Mini Indonesia Indah.
Selamat pagi Reza, berapa kapasitas begitu ruang yang disiapkan untuk para calon mereka yang akan masuk ke Wisma
Nanti ketika terdiagnosa sakit ataupun terpapar virus corona begitu?
Ya, Lady dan juga Yuda, nantinya apabila Graha Wisata TMII ini akan dioperasikan,
Untuk sebagai ruang isolasi pasien COVID-19 tanpa gejala.
Maka nantinya akan ada tambahan sekitar 120 pasien yang dapat dirawat untuk melakukan isolasi.
Dan untuk di gedung Graha Wisata TMI sendiri.
Gedung ini ada tiga.
Lantai, Lady dan juga Yuda.
Di mana di lantai pertama ini nantinya akan diproyeksikan ataupun akan difungsikan.
Sebagai tempat pos kesehatan dan juga operasional dari para karyawan.
Dan selain itu juga dalam menyambut ataupun dalam mempersiapkan nantinya Graha Wisata ini.
Akan diubah untuk menjadi ruang isolasi.
Maka ada beberapa perubahan secara detail, misalnya terkait dengan fasilitas-fasilitas yang ada di lantai satu.
Misalnya seperti diberikan.
Jika lihat di belakang saya.
Sekarang saat resepsionisnya sendiri ini sudah di cover dengan plastik pelindung.
Untuk sebagai pelindung bagi para petugas yang ada di sini.
Lalu juga beberapa fasilitas tambahan seperti marka-marka ini juga tadi saya lihat di luar.
Ini juga sudah dilakukan ataupun sudah diberikan.
Dan nantinya tempat ini akan dijadikan posko kesehatan dan juga sebagai ruang operasional.
Nantinya juga dokter-dokter.
Akan standby di sini dan segala kebutuhan yang diperlukan nantinya akan dilakukan ke sini.
Nah, ini jadi ini adalah lantai satu.
Lantai 1 dari gedung wisata TMII.
Nah, untuk ruang isolasinya sendiri nanti akan ditaruh ataupun akan diproyeksikan di lantai 2 dan juga di lantai 3.
Nah, mungkin saya akan mengajak Anda, Lady dan Yuda, untuk melihat bagaimana fasilitas yang ada di ruang.
jadi sebenarnya kalau untuk perubahan ini
jadi sebenarnya kalau untuk perubahan ini

Untuk kamar-kamarnya sendiri ini ada jumlahnya sekitar 48 Lady dan juga Yuda.
Jadi sebenarnya dari 48 ini setiap kamar fasilitasnya ini berbeda-beda.
Misalnya ada satu kamar yang bisa diisi oleh 6 orang begitu.
Karena sebelumnya peruntukan Geraha Wisata ini adalah sebagai tempat penginapan.
Namun karena untuk standar operasi terkait dengan ruang isolasi.
Maka setiap kamar ini hanya akan dijadikan.
Ataupun hanya dikhususkan untuk dua pasien.
Dan mungkin saya akan mengajak Anda.
Nah, jika Anda melihat sebenarnya fasilitasnya tidak terlalu berbeda dengan hunian seperti biasanya.
Fasilitas-fasilitasnya sendiri karena memang ruang isolasi ini diproyeksikan bagi pasien yang dapat merawat dirinya sendiri.
Karena memang pasien-pasien yang terkonfirmasi positif tanpa gejala ini.
Akan menjalani perawatan secara self handling.
Jadi artinya self handling adalah segala perlakuan ataupun segala treatment yang dilakukan.
Ini akan dilakukan secara sendiri.
Lalu juga selain kamar tidur, lalu juga ada kamar mandi.
Disiapkan juga balkon bagi para pasien untuk dapat melakukan menjemur.
Begitu untuk menjemur kesehatan dan juga selain itu juga menjemur kepakaian.
Nah, seperti saya tadi bilang, Lady dan juga Yuda.
Karena pasien yang dirawat di sini nantinya akan melakukan treatment self handling.
Oleh karena itu di depan kamar ini disiapkan satu meja di setiap kamarnya.
Jadi gunanya ini, meja-meja ini adalah untuk menaruh bahan-bahan ataupun keperluan-keperluan dari pasien.
Misalnya seperti obat-obatan, lalu juga makanan.

Pasien sendiri tidak boleh keluar.
Namun di setiap lantai nantinya akan dipasang WiFi supaya pasien yang menjalani isolasi ini tidak mengalami bosan ataupun jenuh.
Ya Reza, terakhir nih sebelum kita mengakhiri live Anda.
Kalau tadi Anda katakan ini adalah pasien OTG yang dirawat di sana.
Sehingga mereka harus self funding sendiri, self care sendiri.
Dan apakah di sana nanti ke depannya tetap harus ada petugas kesehatan yang berjaga-jaga mengingat kondisi pasien bisa fluktuatif?

Apakah nanti akan ada petugas yang berjaga dan ambulans yang disediakan untuk melakukan mobilisasi apabila ada pasien yang mengalami kondisi yang kritikal?
Ya, Yuda, tentu saja akan ada petugas dalam hal ini petugas-petugas medis ataupun petugas kesehatan yang akan standby.
Ataupun yang akan bertugas.
bagaimana pendapat anda mengenai hal berikut ini ini adalah tebakan yang sangat penting yang mengenai hal berikut ini ini adalah tebakan yang sangat penting
Karena memang petugas ini difungsikan untuk mempersiapkan ataupun mengantisipasi hal-hal terburuk yang terjadi ketika pasien isolasi ini memiliki kondisi buruk.
Maka nantinya untuk penanganan pertama akan dilakukan oleh petugas medis yang ada di sini.
Namun jika skala ataupun eskalasinya akan meningkat, maka ini akan langsung dirujuk ke rumah sakit rumah sakit yang lebih komprehensif dalam penanganannya.
Dan selain itu meskipun ada petugas-petugas kesehatan yang ditugaskan, namun secara operasionalnya sendiri.
Petugas-petugas ataupun yang membantu operasionalnya adalah sebenarnya tetap petugas-petugas ataupun karyawan yang ada di sini.
Oleh karena itu beberapa hari yang waktu yang lalu petugas-petugas ini juga mendapatkan pelatihan bagaimana nantinya menangani ataupun melakukan operasional ketika sudah ada pasien COVID-19.
Misalnya petugas ini nantinya akan diwajibkan menggunakan APD.
Dan selain itu juga meminimalisasi kontak dengan pasien.
Dan selain itu juga memang untuk kesiapannya saat ini, jika saya katakan kesiapannya memang sudah hampir 80%, sudah hampir siap.
Hanya saja masih belum ada fasilitas penunjang, misalnya fasilitas-fasilitas kesehatan dan juga fasilitas lainnya.
Dan namun dari segi kesiapan operasional sebenarnya sudah siap.
Namun juga untuk dari beberapa instansi juga sudah melakukan.
Tinjauan misalnya dari Kemenkes, lalu juga dari Satgas Penanggulangan COVID.
Dan terakhir kemarin adalah dari pihak Pemkot ataupun dari Wali Kota Jakarta Timur juga sudah melakukan tinjauan terakhir.
Hanya saja untuk operasionalnya ini masih menunggu fasilitas.
Dan untuk rencana awalnya adalah pada tanggal 10 Oktober Graha Wisata TMI ini dapat dioperasionalkan.
Terima kasih Reza Ramadan untuk informasi Anda terkait bagaimana persiapan Wisma Isolasi yang ada di
Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta.
Karena memang kesehatan ini sangat penting ya. Iya.